Truk kontainer bermuatan besi terguling dan menimpa dua mobil dan satu sepeda motor di Jalan Raya Bekasi Cakung, Jakarta Timur.
Seluruh penumpang mobil selamat, sementara pengendara sepeda motor terjepit muatan truk.
Selain dua mobil, pengendara sepeda motor yang sedang melintas menjadi korban karena tertimpa besi muatan truk itu.
Pengendara mobil menduga truk itu kelebihan muatan dan muatan besi itu tiba-tiba saja jatuh saat kondisi jalan macet.
Penumpang mobil terjebak di dalam selama 10 menit dan akibat kecelakaan ini kemacetan panjang terjadi akibat satu ruas jalan raya Bekasi terhalang badan truk.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari lokasi kecelakaan sudah bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia, Victor Pangaribuan.
Victor, selamat malam. Victor, dapatkah Anda ceritakan di lokasi saat ini seperti apa dan apakah truk dan kendaraan yang tertimpa sudah berhasil dievakuasi?
victor pangaribuan nn indonesia victor pangaribuan
DKI Jakarta juga turut bersama-sama juga berusaha untuk menyelamatkan pengendara motor yang sedang terhimpit besi-besi dari atas truk kontainer.
Begitu, ini sebenarnya cukup lama begitu karena proses penyelamatan itu terkendala oleh kurangnya mungkin tidak ada alat berat yang didatangkan secara langsung ke lokasi ini untuk mengangkut secara segera.
Bagaimana besi-besi ini diangkut untuk mengeluarkan tubuh dari korban yang ada di bawah atau terhimpit besi-besi ini.
Ini adalah salah satu korban pengendara motor.
Sementara 3 korban lainnya adalah pengendara mobil.
Ini sudah dilarikan ke rumah sakit terdekat di kawasan ini dan saat ini sedang dilakukan penanganan medis.
Ini adalah penanganan darurat, begitu pertolongan pertama diberikan oksigen kepada korban yang saat ini identitasnya belum diketahui begitu secara jelas atau detail karena saya belum mendapatkan laporan langsung dari petugas terkait begitu.
Saat ini korban yang terhimpit besi-besi ini masih kondisinya dalam kondisi hidup begitu dan sedang dilakukan penyelamatan.
Besi-besi ini beratnya sekitar
Ton begitu, ini akan sangat berat dan melakukan.
Membutuhkan waktu yang cukup panjang untuk proses evakuasi.
Saat ini yang terjadi di ruas Jalan Raya Bekasi Cakung, Jakarta Timur terjadi kemacetan sepanjang lebih dari 2 km.
Saya sempat berjalan kaki dari arah Terminal Pulo Gadung begitu sampai ke lokasi kejadian karena kemacetan yang panjang dan tidak bergerak sama sekali.
Bahkan tiga jalur kendaraan yang mengarah ke jalan dari Jalan Perintis Kemerdekaan menuju jalan ini ditutup.
Hanya satu lajur atau dua lajur kendaraan saja yang dibuka oleh petugas begitu.
Saya melihat kondisi di sini warga sekitar juga masih berkumpul melihat bagaimana dramatisnya proses penyelamatan atau evakuasi korban pengendara motor yang sedang berlangsung saat ini.
Nah, untuk mendengar lebih jelas kronologis atau bagaimana kecelakaan terjadi, saya akan mewawancari salah satu petugas dari Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta.
Ada Bapak Rahmat, selamat malam Bapak.
Pak Rahmat, kalau saya boleh tanya begitu, ini besi-besi dari muatan truk kontainer ini begitu.
Himpit korban saat ini begitu.
Kenapa evakuasi begitu cenderung lama begitu waktunya?
Terima kasih, Pak.
Jadi prinsipnya kondisi kecelakaan sekarang ini sedang dalam posisi stabil.
Dan kita harus yakin bahwa nanti alat berat yang datang itu mampu untuk mengangkat.
Karena ini hanya satu kali kecepatan, nggak kesempatan.
Nggak bisa kita coba berhasil apa enggak.
Begitu dia bergerak dan korban belum bisa ditarik dikeluarkan.
Dia akan terjadi pergerakan yang menjadi tidak stabil dan.
Oleh karena itu kita tetap menunggu sampai krain yang memang kapasitasnya sesuai dengan bebannya itu datang.
Kita tanya operator, dia yakin bisa ngangkat, baru kita bekerja.
Alat berat atau krain yang sedang didatangkan menuju ke lokasi ini, begitu.
Berapa lama membutuhkan waktu untuk sampai ke lokasi ini, Pak?
Ini kok dari laporan tadi dari jam 7 mulai kita terima laporan.
Sampai sekarang pun kita belum dapat akses dan baru saya dengar kabar dari Ciracas gitu, kren kita sedang bergerak.
Dan juga dari salah satu swasta sedang bergerak.
Jadi kita tunggu siapa yang sampai duluan, kita perhitungkan apakah kita tunggu dua kren main atau satu kren cukup.
Yang saya mau itu hanya satu kali kesempatan kita main selamat.
Karena ini kondisinya dalam posisi stabil.
Kita gerakan sedikit saja semua posisi berubah membahayakan korban.
Ini menyangkut hidup warga begitu.
Hidup dan mati warga karena saat ini masih terhimpit dan dilakukan proses evakuasi.
Satu pertanyaan lagi Bapak.
Kira-kira adakah cara-cara yang akan ditempuh, rencana lainnya begitu?
Kalaupun kren ini lama tiba di lokasi, apa yang akan dilakukan oleh petugas?
Kalau melihat situasinya Pak, kita nggak bisa alternatif lens.
Karena itu kembali lagi ini dalam posisi stabil.
Kok kita gerakan, kita nggak tahu nanti pergerakannya akan ke mana.
Itu pun nanti crane saya nggak berani ngangkat ke samping atau ke salah satu sisi.
Harus diangkat vertikal ke atas.
Itu baru kita ada.
Space 10 cm bisa kita tarik.
Jadi kita nggak berani coba, nggak berani kita bergerak.
Kalau kita nggak yakin itu akan terangkat.
Baik, terima kasih banyak Pak Rahmat, selamat bertugas kembali.
Saat ini proses evakuasi masih terus berlangsung.
Nanti kita akan melihat detik-detik bagaimanakah penyelamatan atau evakuasi.
Salah satu korban pengendara motor yang terhimpit besi-besi ini dapat diselamatkan begitu oleh petugas.
Kita akan lihat nanti bagaimana kabar terbarunya.
Kembali ke Anda di studio, Anissa.
Baik, terima kasih Victor Pangaribuan.
Atas laporan Anda langsung dari Jakarta Timur.